Ya, satu lagi film Indonesia yang dikirim ke ajang Piala Oscar.
Lalu apa kelebihan film Marlina dan seberapa besar kans film Indonesia?
Untuk bersaing dengan film-film lainnya di ajang Oscar.
Bergabung dengan saya malam hari ini ada Ibu Christine Hakim.
Ketua Komite Seleksi Oscar 2019 untuk Indonesia.
Mbak Christine, selamat malam.
Apa kabar? Senang sekali ya.
Saya terakhir kali kayak udah lama banget.
Pemirsa CNN.
Iya, luar biasa loh.
Tapi pertanyaannya dari berapa Bu Christine?
Ya kurang lebih ya film lokal yang.
satu ratus satu film indonesia
Memang masuk di dalam komite seleksi.
Oke, apa sih kelebihan dari Marlina ini?
Sampai akhirnya dipilih dari 101 film ini.
Untuk mewakili kita Indonesia di ajang Oscar tahun depan?
Marlina pasti kalau yang sudah melihat filmnya.
Di bioskop, karena film ini sudah tayang di bioskop.
Ya, akan setuju dengan saya, mudah-mudahan.
Dan juga dengan komite seleksi.
Ya, karena dari kontennya sangat kuat sekali gitu ya.
Dengan settingnya di Sumba ini kan jadi dia mempunyai akar story yang kuat sekali.
Dengan budaya Indonesia ya.
Terus kemudian secara filmis juga dari berbagai macam aspek tentunya sudah pasti.
Sangat memenuhi syarat karena film ini juga sudah diputar.
Dan mendapatkan penghargaan juga di beberapa festival internasional gitu ya.
Nah, jadi antara konten dan secara filmis, kualitas teknis.
Itu sudah memenuhi standar internasional.
Ditambah lagi dengan kontennya.
Yang punya akar yang kuat dengan budaya Indonesia.
Itulah yang akhirnya kami semua sepakat.
Untuk mengirim Marlina ke ajang Oscar Foreign Films yang ke-90.
Di bulan Februari tahun 2019.
Bu Christine, setiap negara ini kan menjelang Oscar ya.
Berlomba-lomba untuk mengirimkan karya-karya terbaik anak bangsanya.
Film-filmnya untuk bersaing di Oscar.
Nah, pertanyaannya.
Kalau ini kan biasanya ada proses seleksi atau babak penyisihan lah.
Nah, ini Marlina ini memang sudah otomatis masuk dalam nominasi film berbahasa asing terbaik ini.
Atau sudah sampai mana nih?
Sejauh mana ini perjalanan Marlina menuju Oscar?
Karena memang kan setiap negara.
Bisa mengirimkan satu film untuk mewakili negara tersebut.
Jadi automatically ya nanti akan dinilai.
Hanya saja sistemnya Oscar itu bukan seperti festival-festival internasional lainnya.
Yang mana memang itu ada juri yang mungkin terdiri antara lima.
Bisa ada 7 atau 9 juri.
Atau kadang-kadang 11 sampai 13 juri gitu ya.
Tapi kalau Oscar ini dinilai oleh academy membersnya.
Yang jumlahnya adalah ribuan gitu loh.
Jadi semacam kayak People Choice Award.
Cuma ini apa yang menyeleksi adalah.
Tentunya sudah menjadi member dari Oscar Academy.
Oke, jadi mudah-mudahan tapi optimis ya Martina ini bisa masuk ya.
Harus optimis, tapi yang lebih penting saya kira.
Menang atau kalah itu ada rezeki juga di situ ya Mbak Molly ya.
Terpenting adalah.
Saya ini tahun kedua.
Menjadi ketua dari komite seleksi.
Saya sudah bisa merasakan bagaimana progresnya, ada peningkatan.
Apakah itu dari pemerintah dalam hal ini.
Kementerian Pendidikan Kebudayaan gitu ya.
Pendidikan Nasional Kebudayaan.
Bahkan kemarin juga Bapak Menterinya Pak Muhajir.
Menyempatkan diri untuk bertemu dengan kita setelah kita.
Setelah kita selesai bertugas gitu ya.
Dan juga apa namanya.
Bahkan komitmennya adalah juga untuk membantu film Marlina ini.
Nantinya karena film Marlina juga sudah diputar di Amerika selama 3 minggu.
Minggu dan juga sudah punya international distributornya di sana.
Nah, mudah-mudahan dengan dukungan dari kita semua.
Dari pemerintah, dari masyarakat film, dari penonton film Indonesia.
Dari masyarakat Indonesia.
Ini bisa lebih optimal lagi.
Dari Dikbud sendiri sudah juga.
Berusaha atau berjanji untuk terus mengawal film Marlina sampai nanti ke Oscar.
Artian bahwa karena.
Apa ya istilahnya, promotion itu amat sangat penting sekali.
Support juga ya.
Kalau ini bisa dibantu di sananya.
Nanti dengan promosi yang kuat.
Mudah-mudahan ini bisa juga ikut memberikan apa ya?
Aura positif lah buat nanti yang Academy members yang akan menilai ini.
Oke, selain kita ngomongin Marlina, kita juga lihat bagaimana perkembangan industri film Indonesia.
Tidak hanya karya-karya filmnya saja.
tapi juga bagaimana sinias sinias indonesia artis artis aktor aktor indonesia juga sempat berkembang di indonesia ya
Aktor Indonesia yang juga semakin diakui oleh dunia.
Tidak hanya filmnya yang merajai mungkin beberapa festival.
Tapi juga filmnya sendiri diputar di banyak negara.
Bu Christine melihatnya seperti apa nih?
Bagaimana kans kita untuk semakin mendunia dan juga diakui oleh dunia di luar sana?
Saya pribadi sebetulnya sangat berharap sekali.
Karena terus terang selama ini orang film ini lebih banyak jalan sendiri, Mbak.
Jalan sendiri itu maksudnya?
Ya, dalam artian bahwa.
Saya kadang-kadang jujur saja jealous dengan para atlet gitu ya.
Bukan hanya dukungan moral, tapi financially dan juga all out gitu.
Sepertinya semua pihak itu mendukung, terutama pemerintah.
Dan bahkan dana untuk itu sangat besar sekali gitu ya.
Sebetulnya film sebagai produk budaya itu pada saat film ini berhasil dipilih untuk diputar di sebuah festival.
Apalagi kemudian dikompetisikan.
Itu automatically juga menjadi diplomasi budaya gitu loh.
Nah, jadi di sinilah kami juga berharap bahwa dukungan nggak usah sampai triliunan deh Mbak, seperti olahraga gitu ya.
1 triliun aja kalau kita bisa dikasih ini dunia film dalam satu tahun.
Saya yakin pasti kita akan bisa lebih bersaing lagi, bercompetition dengan negara-negara di Asia lainnya, misalnya seperti Korea.
oke itu tadi mungkin juga akan nyambung dengan film ini ya
Mungkin juga akan nyambungnya bagaimana industri kreatif Indonesia tidak hanya dari musik tapi juga dari dunia perfilman.
mungkin curhatannya bu christine bisa didengar patriawan nanti
Christine bisa didengar Pak Triawan nanti. Sutradara Indonesia juga sudah menyutradari serial dari TV TV luar seperti HBO gitu ya.
Nah, ini kan sudah menunjukkan bahwa itu sebuah pengakuan yang bahwa Indonesian director, Indonesian filmmaker.
Itu sudah mempunyai standar reputasi internasional.
Kita tahu juga bagaimana terus Iko sekarang sudah dalam berapa tahun ini semenjak The Raid gitu kan.
Udah main film di Hollywood terus gitu ya.
Sudah ada agentnya di sana. Nah, mudah-mudahan.
Apalagi saya senangnya karena Marlina sutradaranya adalah perempuan gitu.
Oke, itu satu lagi keunggulannya.
Mempunyai sentuhan yang berbeda dan sangat penting sekali sentuhan seorang perempuan.
Dalam industri yang memang dominannya adalah laki-laki gitu ya.
Oke, selain sentuhan perempuan, sentuhan untuk film-film Indonesia juga diharapkan akan bisa terwujud dalam waktu dekat ini ya.
Artinya kita dengan lebih dari 700 ethnic group gitu ya.
Itu kekayaan kita yang sebetulnya itu bisa menjadi inspirasi untuk kita mengembangkan kreativitas kita gitu loh.
Jadi saya berharap bahwa memang dan saya hargai karena saya tahu persis bagaimana.
Sulitnya pasti dengan dana yang jauh lebih besar berkali-kali lipat kalau kita syuting di luar Jawa.
Nah, ini juga keberanian dari Mbak Molly dan teman-teman untuk mengambil keputusan syuting di Sumba gitu ya.
Yang pasti lebih berat, harus memboyong semua.
Aktor dan aktrisnya, lalu krunya pasti juga yang tidak sedikit.
Belum lagi transportasinya. Kita ke Indonesia bagian timur tuh sama juga seperti lebih mahal daripada.

Namanya transportasinya gitu kan.
Inilah yang juga perlu diapresiasi oleh masyarakat penonton film Indonesia juga.
Saya bisa memahami kalau kemudian sekarang trennya sedang horor, itu juga sejarah berulang ya.
Tahun 70-an juga seperti itu gitu ya, banyak sekali film-film horor.

tapi apapun genre ini yang penting kita dukung film indonesia gitu ya
Sebenarnya yang penting kita dukung film Indonesia, kita.
Dukung film perfilman Indonesia untuk semakin diakui di kancah dunia.
tapi waktu kita sama terbatas

Terima kasih Bu Christine sudah meluangkan waktunya untuk CNN malam hari ini.
Kalau ngomong sama Bu Christine emang nggak bisa 5 menit, harus panjang soalnya seru banget ya.
Kita akan lihat warganet yang juga mendukung film Marlina untuk mewakili Indonesia.
Di ajang penghargaan film bergengsi Oscar.
Kita akan lihat cuitannya yang pertama dari picture_play.
Marlina, The Murderer in 4X datang pada waktu yang tepat untuk Oscar ya.
Ketika gerakan Me Too masih menjadi topik yang hangat.
Semoga ini akan bermanfaat bagi campaign.
Kemudian dari @cikarubiana.
Sejauh ini sudah ada 20 film Indonesia yang jadi official entry untuk Oscar.
Tapi belum ada yang tembus sampai nominasi.
Termasuk Naga Bonar, ada.
Juga Ji dan juga sang penari.
Semoga tahun ini Marlina bisa tembus Oscar.

Lalu berikutnya @sihirperempuan, Oscar atau bukan?
Marlina adalah intervensi feminis yang penting secara politis dan juga estetis.
Dan terakhir dari @ahmadmuhtar.
Dan Indonesia katanya nggak salah memilih.
Yang ke Oscar adalah Marlina, si pembunuh dalam 4.
dan sendiri dari genesis
orang lain dangerous